Tante senang sudah cukup nih.
Ya, cukup, sangat memuaskan.
Sangat mengapresiasi majelis hakim yang telah memberikan vonis sesuai dengan dakwaan pasal KUHAP.
Kalau kemarin memang lebih rendah kemarin.
Kalau kemarin kan JPU memberikan tuntutan 8 tahun, kan nggak sesuai dengan dakwaan pembunuhan berencana.
Karena mereka adalah aktor, suami istri ini kan adalah aktornya.